Gara-gara menganiaya warga yang dituduh mencuri buah sawit,
Sejumlah bangunan sebuah perusahaan kelapa sawit di Kecamatan Batang Peranap.
Indragiri Hulu Riau dibakar massa.
Aset perusahaan yang dibakar terdiri dari bangunan workshop, pergudangan, dan bengkel.
Empat unit mobil dan satu unit alat berat juga ikut terbakar.
Dari keterangan Kapolres Indragiri Hulu, AKBP Bakhtiar Alfonso pada Kamis siang.
Pembakaran aset perusahaan dipicu kemarahan warga yang menilai.
Perusahaan telah mengingkari janji yang sudah disepakati pada April 2022 lalu.
Sebelumnya pemuka masyarakat memberikan sanksi adat kepada perusahaan berupa denda Rp45 juta.
Sanksi adat diberikan kepada perusahaan karena petugas keamanan perusahaan.
Telah menganiaya seorang warga.
Yang dituduh mencuri buah kelapa sawit milik perusahaan.
Namun tuduhan tidak terbukti. Hasil kesepakatan yang sudah disepakati itu muncul bahwa satu bulan setelah Lebaran itu akan dibayarkan. Tetapi ditunggu.